Dan lebih banyak kerugiannya ketimbang keuntungannya.
Iya, bahkan nih ya karena dekat dengan laut, akhirnya sebuah warung lainnya juga menyediakan aneka menu ikan laut yang ini secara prasmanan.
Cabai, gula, dan penyedap rasa.
Tetapi masalah itu ada di lini lintas sektor, juga di kepolisian, juga di perhubungan darat, dan juga di pemerintah lokal ya.
Konon ceritanya masjid ini adalah masjid tertua ya.
Setelah itu dipindah ke netpot dan disusun dalam pipa-pipa yang diberi lubang dan dialiri air.
Perempuan lebih tingkat risikonya lebih besar.
Dan berpegang teguh terhadap aturan, kalau memang ini ada kesalahan, indikasinya dari kesalahan bank, maka bank akan mengganti.